Hari kedua Jakarta X Beauty 2023 lagi-lagi diramaikan dengan banyak sekali pengunjung.
Nah, menariknya selain dari pengunjung yang datang untuk berbelanja, mencari promo skincare atau makeup yang murah.
Saya melihat di sini banyak sekali pengunjung yang datang membawa koper seperti ini nih contohnya.
Nah, ini mereka membuka jastip atau jasa titip di mana mereka memanfaatkan promo-promo yang ada di Jakarta X Beauty 2023 ini.
Untuk kemudian dijual kembali.
Jasa titip merupakan bisnis tanpa modal karena para penyedia jasa hanya akan membeli suatu barang titipan ketika mendapat pesanan.
Mereka kemudian menjualnya ke penitip dengan harga lebih tinggi untuk mendapatkan keuntungan.
Omset mereka lumayan.
Dalam 4 hari total bisa 5 jutaan sih.
Kalau yang jastip sih sebenarnya orangnya.
Nggak sebanyak itu, tapi belinya banyak gitu.
Jadi anggap aja satu orang bisa ngejastip 5 sampai 7 barang gitu.
Kebetulan beberapa kenalan di Bandung tuh karena tahu aku ke sini, jadi pada nitip juga.
Jadi sekalian aja gitu buat nitip barang-barangnya gitu dibawa ke koper gitu.
Para penyedia jastip biasa mengincar event-event besar seperti Jakarta X Beauty
Tahun ini ada lebih dari 250 merek kecantikan.
Baik dari dalam dan luar negeri yang terlibat di Jakarta X Beauty.
Female Daily sebagai penyelenggara Jakarta X Beauty mendukung aktivitas jastip karena dapat membantu perputaran ekonomi di acara tahunan tersebut.
Jadi kita juga mewadahinya dengan ada Jastip Lounge di Hall A.
Mereka bisa titip koper, bisa nge-charge, dan lain-lain.
Terus juga kita punya grup yang khusus untuk jastiper.
Di mana kita kasih tahu nih kalau ada promo-promo apa, ada.
Ada launching apa, ada hal-hal menarik apa di brand-brand yang ada di sini.
Jakarta X Beauty menargetkan sebanyak 120 ribu orang selama 4 hari acara dengan nilai transaksi sebanyak 300 miliar rupiah.
Karmel Mursalim, Indra Raharja, Jakarta.